Pasca mengalami kecelakaan yang menyebabkan satu ajudan meninggal dunia,
Bupati Demak Muhammad Natsir banyak mendapat kunjungan dari berbagai pihak.
Selain keluarga dan kerabat, segenap unsur pimpinan dan Satuan Kerja Perangkat Daerah SKPD.
Juga turut hadir memenuhi ruang VVIP lantai 2 RSUD Kalisari, Batang.
Dari hasil pemeriksaan, rencananya korban akan dirujuk ke Rumah Sakit Kariadi Semarang.
Stabil, untuk kondisi umum baik, vital sign baik.
Cuma ya diagnosisnya fraktur di tulang pinggul. Tadi.
Selama ini menjalani pemeriksaan apa aja, Pak?
Semua sudah di ronsen, lab, kemudian dicek ronsen, semua sudah bagus.
Kalau hasilnya sendiri? Bagus.
Sementara itu, truk yang terlibat dalam kecelakaan dengan minibus yang ditumpangi Bupati Demak.
Telah ditemukan polisi.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.